Jangan lupa untuk selalu berlatih menari.
Sebuah cuplikan film berjudul Tarian Rindu.
Menjadi salah satu film yang berhasil digarap oleh sekelompok warga.
Asal Kabupaten Bandung Barat.
Yang bertajuk Bioskop Rakyat atau Biora.
Keberadaan bioskop rakyat ini mampu menarik minat warga.
Terutama generasi milenial untuk mendaftar dan mencoba akting.
Untuk bisa bermain dalam bioskop rakyat.
Kehadiran bioskop rakyat ini menjadi ajang kreasi bagi generasi muda.
Untuk bisa mengasah bakat.
Bahkan bagi para pemain yang berprestasi.
Akan diberikan beasiswa untuk melanjutkan pendidikan.
Itu program film-film edukasi yang sudah kita produksi di 6 kota. Salah satunya Sukabumi sudah, Cianjur sudah, Cirebon sudah, Tasik sudah, Cimahi dan Kabupaten Bandung Barat sudah.
Cuman ini di Bandung Barat, Bioskop Rakyat, film yang kedua.
Sekarang lagi pendaftaran casting film.
Kita akan membuat 3 film.
Tiga film di Kabupaten Indah ini yang lolos di casting ini.
Dan memang telah dibina.
Kita kasih beasiswa untuk kuliah di IKJ.
UKJ, terus di Bandung juga kita punya.
Nah, jadi kita dikasih beasiswa.
Salah seorang model, Mira Cumil.
Mengapresiasi keberadaan bioskop rakyat yang hadir di daerah.
Bioskop rakyat ya menurut aku tuh.
Bioskop Rakyat itu adalah suatu karya.
Suatu kreativitas di dunia perfilman.
Khususnya untuk daerah-daerah.
Jadi ya seperti yang dibilang tadi.
Rasa lokal, produk lokal.
Tapi rasa nasional gitu ya.
Jadi bagus banget.
Untuk setiap daerah, apalagi seperti di sini.
Di Kabupaten Bandung Barat ada Biora, bioskop rakyat.
Apalagi dengan mengambil talent-talent dari warga sekitar.
Jadi soalnya kalau yang di kota-kota mah udah banyak lah.
Jadi ini kan ngambil talent-talentnya ke pelosok-pelosok juga.
Jadi kerennya kita bisa menemukan talent yang terpencil. Jadi.
Rencananya Bioskop Rakyat akan menggarap beberapa judul film.
Yang berlatar kawasan Kabupaten Bandung Barat.
Beberapa judul yang akan digarap.
Yakni Kabayan Nyandung.
Dan Menggapai Impian yang diangkat dari cerita masyarakat Jawa Barat.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.